Beralih ke informasi lainnya, Presiden Joko Widodo mengunjungi kawasan Kepulauan Seribu.
Di Pulau Karya, Presiden Jokowi melepas ratusan ekor burung dan penyu.
Pencanangan Gerakan Nasional Penyelamatan Tumbuhan dan Satwa Liar ditandai dengan pelepasliaran 200 ekor tukik penyu sisik.
Menjaga kelestarian alam bukanlah sebatas tanam menanam pohon, tapi menjaga kelestarian alam harus dipandang keseluruhan ekosistemnya.
Gerakan Nasional Penyelamatan Tumbuhan dan Satwa Liar adalah jawaban Indonesia atas permintaan dunia untuk menjadi paru-paru dunia.
Di Pulau Karya, Presiden juga melakukan pelepas liaran 4 ekor elang bondol dan 200 ekor burung jenis tekukur, cerucuk, dan juga kutilang.
Presiden menegaskan hewan-hewan yang dilepaskan itu semuanya sudah melewati masa karantina dan pengecekan oleh dokter hewan.
Saat ini ada 93 jenis burung yang merupakan bagian dari 200.
Jenis satwa yang dilindungi di Indonesia.
Ya, kalau saya kan sering lepas-lepas burung di Bogor, di kebun raya, itu sudah melalui karantina belum?
Itu sudah dicek oleh dokter hewan atau belum.
Saya sampaikan sudah, meskipun belinya sekarang, ngelepasnya besok.
Tapi yang saya lepas bukan yang beli sekarang gitu loh.
Yang sudah beli sebulan atau 2 bulan yang lalu.
Saya belajar itu 3 semester kalau nggak keliru.
Masalah burung memburung.